Pandemi COVID-19 membuat sejumlah kegiatan amaliyah Ramadan dan Idul Fitri di Masjid Istiqlal.
Jakarta terpaksa dibatalkan. Meski demikian, pengurus masjid terbesar di Asia Tenggara.
Tersebut tetap menjalankan beberapa kegiatan, yaitu penerimaan dan penyaluran zakat fitrah.
Sebelumnya, yang jumlahnya bisa mencapai 900 juta hingga 1 miliar rupiah.
Bagi para muzaki yang datang langsung, pengurus masjid menerapkan sejumlah protokol kesehatan.
Yaitu dengan kewajiban memakai masker, pengukuran suhu tubuh di pintu masuk,
Serta menjaga jarak dan meminimalisir jumlah orang yang bisa membayar di loket penerimaan zakat.
Sebanyak maksimal 5 orang.
Sementara terkait proses ijab kabul zakat fitrah.
Bagi yang membayarnya secara transfer dapat dilakukan dengan cara komunikasi lewat telepon.
Antara petugas dengan orang yang membayar zakat.
Sepertinya tahun ini lebih berkurang drastis daripada tahun biasanya.
Biasanya dari awal Ramadan itu selalu yang bayar zakat selalu hadir.
Sekarang kelihatan kurang ramai gitu, mungkin pelayanannya juga sudah bagus.
Aktivitas lain yang juga akan dilakukan pada malam Idul Fitri adalah takbir skala nasional.
Virtual yang akan dihadiri sejumlah tokoh nasional serta kepala negara.
Sholat Idul Fitri dulu, saya bisa pastikan Masjid Istiqlal tidak mengadakan sholat Idul Fitri tahun ini tingkat kenegaraan.
Yang biasa dilaksanakan di Siak itu tidak ada.
Nah, malam Ahad, malam Minggu, Masjid Istiqlal akan mengadakan takbir nasional dalam bentuk virtual.
Terdiri dari imam dan muazin, tidak banyak-banyak, sesuai dengan protokol kesehatan. Mungkin hanya ada.
pengurus masjid istiqlal menekankan kegiatan masjid istiqlal yang akan dihadiri sejumlah tokoh nasional serta kepala negara
Kegiatan takbir nasional secara virtual ini tertutup untuk umum dan akan dilakukan secara rekaman.
Masyarakat bisa menyaksikan acara ini melalui media televisi dan akun media sosial milik Masjid Istiqlal.
Sufiani Tanjung, Hadi Ahdiana, Jakarta.